Perayaan diikuti oleh ribuan umat Buddha dari berbagai belahan dunia.
Perayaan Tri Suci Waisak ini mengusung tema.
Kesadaran keberagaman jalan hidup luhur, harmonis, dan bahagia.
Dengan tema perayaan Waisak ini, diharapkan dapat memperkokoh kehidupan berbangsa dan bernegara.
Untuk mengetahui layanan apa saja yang akan diberikan pada rangkaian perayaan Trisuci Waisak yang akan dimulai dari 17 sampai 24 Mei nanti,
Kompas Siang melalui saluran Zoom. Sudah ada dua narasumber.
Ada SPV of Marketing and Event Management InJourney, Retna Asmoro, dan juga Direktur Pemasaran dan Pengembangan Bisnis InJourney Destination Management, Hetty Herawati.
Bu Retna, Bu Heti, selamat siang.
Selamat siang. Siang, Pascalis.
Oke Bu, saya mau ke Bu Retna dulu. Kita ngomongin soal pariwisata secara umum dulu sebenarnya Bu.
Ini kalau dari InJourney, Bu, apa peran InJourney untuk mendukung percepatan pertumbuhan?
Wisata Indonesia dan mungkin bisa digambarkan juga ke kami, Bu.
Rencana ke depannya dari Injourney untuk pengembangan wisata apa, Bu?
Ya, terima kasih sebelumnya, Paskalis. Jadi mungkin saya jelaskan sebelumnya apa itu InJourney.
Jadi InJourney sekitar 2 tahun yang lalu lahir dari prakarsa pemerintah sebagai holding, bisa dibilang super holding, Paskalis, ekosistem pariwisata di bawah BUMN.
Dan kami terdiri dari beberapa perusahaan yang saling bersinergi.
Di bidang pariwisata dan keseluruhannya saat ini sedang menjalani proses rebranding menjadi InJourney.
Jadi di bawah kami itu dari hulu ke hilir, kami usahakan seluruh muscle pariwisata itu bekerja bersinergi untuk menciptakan pengalaman pariwisata yang seamless.
Mulai dari airport yang tadinya Angkasa Pura 1 dan 2 kini di bawah InJourney Airport.
Kemudian ITDC sebagai pengembang pariwisata.
Retail, tentunya ada brand retail kami yang sangat besar yang sudah tidak asing lagi, yaitu Sarinah.
Dan juga seluruh hotel BUMN di Indonesia di bawah Injourney Hospitality.
Last but not least tentunya PT TWC, Taman Wisata Candi yang sekarang berubah menjadi InJourney Destination Management.
Mungkin ke depannya nanti kami tentunya bahu-membahu untuk mengembangkan pariwisata di Indonesia.
Insya Allah salah satu apa namanya perusahaan kami akan datang airlines.
Cuma nanti menunggu apa namanya, momen yang tepatnya.
Saat ini juga khususnya di Borobudur, salah satu aset pariwisata terbesar kami yang ada di bawah InJourney Destination Management.
Nanti bisa dijelaskan lebih lanjut oleh Bu Heti.
Kami Road to Waisak di tanggal 23 Mei nanti.
Dan dukungan serta partisipasi masyarakat untuk dapat mengusung atau mengembangkan Borobudur sebagai tidak hanya cagar budaya,
Tapi juga pusat epicentrum Buddha di dunia bahkan.
Oke, ini karena di bawah InJourney sudah ada hulu ke hilir untuk mendukung industri wisata di Indonesia.
Adakah strategi yang diterapkan oleh Injourney untuk pengembangan destinasi wisata?
Termasuk salah satunya yang tadi Bu Retna udah cerita, yaitu Borobudur.
Tentunya sebagai holding BUMN pariwisata kami berkomitmen untuk mewujudkan kualitas pariwisata yang berkualitas tingkat dunia.
Dan kebetulan jadi ada dua aspek peran InJourney dalam hal ini.
Satu, aspek bahwa aset pariwisata Borobudur ini ada di bawah manajemen InJourney Destination PT TWC.
Yang kedua, Candi Borobudur itu salah satu dari 5 DPSP atau destinasi super prioritas.
Kami berfokus dicanangkan oleh pemerintah.
Jadi selain kami bekerja sama untuk mengembangkan amenitas, aksesibilitas, dan juga atraksi.
Kami juga berusaha dari sisi accessibility mengembangkan konektivitasnya.
Jadi InJourney dalam hal ini akan mendorong terciptanya pengelolaan terpadu di kawasan Borobudur.
Serta meningkatkan kualitas pelayanan di dalam kawasan.
Dalam hal ini kami tentunya bahu membahu.
Bersama Ibu Happy di sini dari PT TWC InJourney Destination Management tuh berperan aktif.
Membangun awareness karena kami memang bervisi menjadikan Borobudur sebagai epicentrum Buddhis di dunia.
Melalui media konvensional maupun sosial media dan juga kolaborasi dengan banyak berbagai pihak.
Nah, Bu Heti, ini kan Buddhist Epicentrum ya menjadi salah satu target di mana Borobudur bisa diposisikan untuk menjadi
Pusat Buddha di seluruh dunia, bukan hanya di Indonesia.
Langkah-langkah yang akan dilakukan InJourney Destination Management untuk bisa mencapai target itu apa, Bu?
Ya, Pasca saya tambahkan tadi Bu Retno sudah cerita mengenai langkah-langkah yang sudah dilakukan oleh eJourney Holding ya.
Ada tiga hal penting yang kita upayakan saat ini, Mbak Pascal.
Yang pertama adalah tentu kita mengupayakan visitor management dan fasilitas fisik ya diperbaiki.
Khususnya untuk wisatawan minat khusus nih Mbak.
Karena kami paham bahwa Pilgrim ini pasarnya sangat besar ya.
Ada 500 juta pasar pilgrim di dunia dan 95%-nya ada di Asia ya.
Kami saat ini sedang merevitalisasi Manohara Borobudur, Mbak.
Untuk menjadi sebuah meditation dan spiritual center.
Ya, untuk memisahkan atau membuat pemisahan ya.
Membuat segregasi antara area spiritual.
Dengan wisata umum yang sifatnya lebih ramai.
Nah, yang kedua adalah tentu saja kita tadi bicara soal event ya.
Jadi event-event keagamaan maupun produk-produk atau paket-paket spiritual experience.
Kita sedang kembangkan salah satunya adalah event ya.
Kalau kita lihat setiap tahun tuh ada 3 event besar, Mbak.
Ada Tripitaka Canting di pertengahan tahun.
Dan kemudian di akhir tahun ada Pabbajja Samanera.
Di samping itu ada banyak program experience berbasis spiritual lainnya.
Seperti paket-paket spiritual retreat gitu ya.
Dan kita sudah melakukan beberapa program juga.
Promosi ke target market ya.
Jadi kita menyasar, Mbak,
Negara-negara yang berbasis Buddhis di Asia.
Nah, ini tahun lalu kami sudah melakukan atau menginisiasi.
Atau kita menyebutnya paket pilgrim begitu ya.
Dengan tour operator yang ada dari Thailand.
Dari Vietnam, Singapura, Malaysia, Kamboja, dan juga ada dari India ya.
Dari 3 hari yang cukup besar dan penting yang akan digelar di Borobudur tadi.
Trisuci Waisak akan digelar pada pekan depan.
Pentingnya gelaran atau Hari Trisuci.
Waisak di Borobudur nanti kan seperti apa Bu Heti?
Lalu persiapannya sejauh ini bagaimana?
Nah, ya, Waisak ini betul sekali merupakan sebuah rangkaian.
Ini mungkin saya boleh bilang ini adalah satu rangkaian event.
Jadi tahun ini Waisak tuh dimulai tanggal 17 Mei.
Tapi sebetulnya detik-detik Waisak sendiri terjadi di tanggal 23 Mei.
Akan tetapi tanggal 24 masih ada aktivitas.
dari tanggal dua puluh empat sampai dua puluh enam nya dalam weekend
Sehingga ini adalah sebuah momentum yang cukup komplit, besar, dan penting gitu ya.
Kami sampai sekarang sudah menerima banyak sekali antusiasme dari masyarakat.
Jadi persiapannya sudah cukup baik.
Prioritas kami ini sebagai pengelola adalah memastikan bahwa acara inti spiritual ini.
Akan berlangsung dengan lebih sakral.
Lebih khidmat, lebih kyusuk gitu.
Sehingga kita sudah melakukan persiapan dari awal tahun, Mbak.
Kami juga mengapresiasi ini adalah.
Ada sebenarnya koordinasi maupun kolaborasi yang sangat baik gitu ya.
Jadi ini dilakukan bersama-sama dengan Kementerian Agama RI, Kemendikbud,
Kemudian ada majelis dan sangga agama Buddha ya.
Seperti MBMI dan panitia intinya adalah Walubi.
Kemudian ada Yayasan Pusdiklat Budi Dharma dan Muni.
Serta juga kita melibatkan masyarakat tentu saja ya.
TNI Polri dan Pemda ya.
Banyak sekali volunteer yang juga direkrut selain tim kami.
Yang sudah dilatih juga ratusan untuk dilatih sebagai panitia dari Waisak.
Untuk membantu nanti jalannya rangkaian acara Waisak ini.
Karena kami itu sebetulnya sekarang juga merasa terhormat.
Karena di awal kita dilibatkan dalam awal rangkaian kegiatan Waisak.
Jadi tanggal 14 Mei nanti itu akan ada.
Ini adalah tahap pertama yang akan berjalan ke Borobudur.
Dan dilepas di destinasi yang kami kelola.
Untuk menikmati juga apa ya, prosesi ya.
Ini akan juga ada dimeriahkan oleh beberapa prosesi.
Termasuk ada pelepasan lampion water lantern ya.
Dan kemudian kita bisa melepas batik tudung bersama-sama.
Ini merupakan sebuah apa ya?
Kalau boleh dibilang Waisak ini adalah sebuah pesta rakyat.
Karena masyarakat dan umat agama lain juga bisa hadir.
Ya, kalau di Borobudur itu nanti ada bakti sosial,
Ada prosesi penerbangan lampion.
Ini meditasi semua ini akan menunjukkan bahwa.
Ini ada sebuah momentum mempromosikan.
Budaya toleransi Indonesia yang luar biasa.
Kita menyebutnya Enlighten in Harmony.
Ini memang karena kalau melihat dari tahun-tahun sebelumnya.
Semua mata dunia ini tertuju di Borobudur.
Ketika Waisak digelar begitu.
Ini persiapan tentu penting.
Tapi lebih khususnya untuk Bu Retna.
Dengan adanya mungkin yang paling besar adalah yang paling terdekat wisatawan.
Waisak yang akan digelar pada pekan depan.
Dengan adanya momentum perayaan Waisak di Borobudur.
Nanti sudah ada targetnya, Bu?
Mbak Paskalis, sebenarnya yang tadi sudah disampaikan
Oleh Ibu Hetty adalah animo masyarakat.
Dari tahun ke tahun semakin besar.
Waisak ini sepertinya sudah menjadi
Juga bagian dari apa namanya perayaan.
Semua masyarakat di Indonesia.
Dan kami sangat bersyukur kita tinggal di negara yang sangat.
Penuh dengan toleransi keagamaan dan budaya.
Jadi kami memperkirakan Waisak ini
Ya, tahun lalu saja itu sudah ada 40.000 orang.
Kami targetkan 40.000 sampai 50.000 orang akan hadir di Borobudur.
Di sepanjang rangkaian acara Waisak.
Kita di Jakarta juga sudah diundang.
Untuk merasakan experience kesyahduan.
Dari Waisak di Borobudur.
Jadi nanti dari tanggal 18 hingga tanggal 24 Mei.
Bagaimana memastikan kelancaran pelayanan.
Secara khusyuk dan hikmat.
Tadi ada target 40 sampai 50 ribu pengunjung.
Karena ada momentum perayaan Waisak.
Untuk dampak dari perayaan Waisak tahun ini?
Dan pengobatan gratis yang dilakukan.
Sebagai bagian dari kegiatan Waisak.
Nah, tahun ini kita harapkan meningkat, Mbak.
Mungkin kita mengharapkan targetnya adalah 8.000 orang ini.
Yang akan ditargetkan mendapat manfaat dari bakti sosial.
Dan pengobatan gratis yang dilakukan di Borobudur.
Kami juga berharap pada akhirnya adalah.
Juga akan memperkuat semangat toleransi.
Berdoa bersama bagi keselamatan.
Dan juga perdamaian di bumi Indonesia.
Bu Retna dan juga Bu Heti.
Terima kasih sudah berbagi siang ini di Kompas Siang.